Oke, ada perubahan gaya hidup yang diadopsi ramai-ramai oleh masyarakat Indonesia sekarang ya di masa pandemi ini.
Apalagi apa kalau bukan sepedaan, semua sekarang naik sepeda.
Entah untuk kesehatan atau mungkin semata-mata demi konten, ayo.
Apa pun yang mendorong Anda untuk bersepeda nggak masalah.
Asal tetap tahu bagaimana cara bersepeda yang sehat dan beretika.
Ini dia, kita lihat sekarang.
Bagaimana sih sebenarnya etika bersepeda ini sudah dihimpun datanya oleh teman-teman dari Litbang CNN Indonesia.
Pertama, yang pertama adalah ini dia.
Cek kelayakan sepeda Anda ya.
Mau sepeda second sampai puluhan juta, jangan lupa cek sepeda sebelum digunakan.
Apa saja? Tekanan bannya, rem depan, rem belakang.
Terus kalau misalnya jalan malam, lampu depan, lampu belakang harus ada.
Pakai helm ya, pakai helm jangan lupa.
Dan jangan lupa yang sering kelewatan nih, kring kring kring kring bel sepeda.
Kelihatannya kayak sepele, tapi hanya itu satu-satunya cara Anda.
Memberikan tanda kepada pengguna jalan lain bahwa.
Eh, mau lewat nih sepedanya gitu kan, nggak mungkin Anda teriak-teriak gitu kan.
Yang berikutnya kita lihat.
Ambil lajur paling kiri ya.
Ambil lajur paling kiri, jangan di tengah-tengah.
Oke, jangan di tengah-tengah sini.
Apalagi nyebrang sembarangan, terus belok ke kanan, terus belok ke kiri lagi, terus belok ke kanan lagi.
Jangan, please, jangan seperti itu ya.
Oke, lalu kalau sepedaan rame-rame ini yang sering rupa.
Kadang kalau rame-rame seru, enak.
Hanya berdampingan dua sepeda saja nih seperti ini nih bapak-bapak yang ini.
Cuma dua nih sepedanya di depan, kemudian bikin antrian memanjang ke belakang ya.
Jadi ini cuma dua di depan dan bikin antrean memanjang ke belakang.
Aturan ini bahkan juga sudah disampaikan ada di websitenya pemerintah Belanda.
Kita tahu Belanda itu dikenal sebagai negara yang sangat ramah sepeda.
Dan mereka pun bahkan menerapkan aturan ini.
Jadi sekalipun di sana kotanya sangat ramah sepeda.
Bukan berarti sepedanya bisa sesuka hati, enggak.
Tetap dua jejer.
Berjajaran dua seperti ini maksimal terus memanjang ke belakang.
Jangan ke tengah jalan.
Kemudian ini dia.
Oke, ini adalah lampu lalu lintas.
Bukan lampu taman.
Kenapa saya sampaikan ini?
Karena beberapa waktu lalu kita ingat ada video viral.
Lagi naik sepeda rame-rame, lampu merah diterobos.
Karena mungkin euforia ya.
Jangan lupa ini masih ada fungsinya.
Hijau baru jalan.
Ya, ikuti rambu lalu lintas.
Karena apa? Karena sekali lagi ini dia.
Kita berbagi jalan dengan pengguna jalan yang lain.
Ada apa aja?
Ini ada sepeda nih dua.
Ada juga pejalan kaki.
Jangan dilupakan pejalan kaki.
Dan apalagi di sini belum ada yang khusus untuk pesepeda ya.
Kalaupun memang ada jalur khusus sepeda, kadang.
Masih dipakai parkir.
Bahkan di Amsterdam.
Sekali lagi nih patokannya Amsterdam nih idealnya.
Yang jadi kota pesepeda aja betul-betul menjalankan etika ini ya.
Bahwa sekalipun sepeda di sana jadi moda transportasi utama seluruh warga.
Warganya juga harus berbagi jalan dengan yang lain.
Semahal apa pun sepeda Anda, tetap ada hak pengguna jalan lain ya.
Lalu kalau dari sedang masa COVID seperti ini,
Apa saja yang harus disiapkan?
Yang pertama, jangan lupa pakai masker.
Sebelum ada COVID kan para pesepeda, para mereka yang bike to work itu udah pakai masker juga ya.
Apalagi di Jakarta.
Untuk menghindari polusi.
Jadi sekarang tidak ada alasan tetap pakai masker.
Tidak ada Benaya sekarang.
Jangan lupa bekal masker ekstra ya.
Dan juga hand sanitizer.
di bawah ataupun sabunnya
Dibawa ataupun sabun cair boleh.
Jadi kapan pun Anda punya kesempatan berhenti bisa cuci tangan.
Kemudian goes lagi.
Nah, kemudian aman bersepeda.
Apalagi yang harus diperhatikan?
Kecepatannya nggak usah buru-buru, nggak usah ngegas-ngegas.
Konstan yang penting.
Apalagi pakai masker kan.
Karena apa? Karena itu kekuatannya kita sendiri yang ngatur. Oke.
Nah, ini ada notes nih dari teman saya dokter.
Katakan kalau misalnya udah rasanya kelelahan.
Mungkin durasinya kelamaan.
Mungkin kecepatannya ketinggian.
Apalagi pakai masker.
Berhenti dulu, istirahat, minum.
Baru kemudian boleh jalan lagi.
Nah, berikutnya yang terakhir nih ya.
Ini apa sih kok lambangnya cuma begini aja ini?
Saya mau cerita ini.
Nah, ini dia.
Ini sekarang banyak yang lupa loh soal ini.
Banyak yang lupa diri.
Bahwa batas fisik masing-masing orang berbeda-beda.
Kalau teman bisa 20-30 km goes per hari.
Dan Anda baru bisa belasan.
Jangan paksakan diri Anda.
Jangan sampai sepedaan yang tadinya mau sehat.
Atau jadi sekarat.
Justru membawa petaka.
Dan jangan lupa ini dia.
1 meter jaraknya, jangan berkerumun.
Kalau misalnya mau nongkrong.
Tetap harus menjaga jarak.
Tetap gunakan masker.
Jadi itu tips aman bersepeda dari kami.
Selamat bersepeda bersenang-senang.
Pastikan Anda selalu sehat.